Supporter dipastikan menjadi pemain ke-12 tim nasional Indonesia.
Pada pertandingan berat melawan Qatar di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Minggu malam ini.
Ribuan supporter Indonesia memadati Stadion Utama Gelora Bung Karno sejak sore hari.
Antusiasme supporter menyaksikan aksi Egy Maulana Vikri dan juga kawan-kawan.
Memang lebih besar dibandingkan pada laga pertama di Kamis lalu.
Hingga Minggu sore tercatat 20 ribu lembar tiket terjual.
Para suporter Garuda Nusantara pun optimistis timnas meraih hasil positif. Optimis. Saya yakin lawan Qatar Indonesia akan menang. Skornya kira-kira berapa nih? Skor berapa kira-kira? 3-0. 3-0. Saya kira permainan Indonesia akan lebih baik dari.